Ya, kita kembali ke topik keberangkatan ibadah umroh, di mana keberangkatan pertama ibadah umroh akan dilaksanakan besok.
Di tengah peningkatan kasus COVID varian Omikron.
Lalu bagaimana kesiapan keberangkatan, terutama prosedur untuk melindungi jemaah dari paparan virus COVID-19?
Kami akan mendiskusikannya dengan dua narasumber yang bergabung melalui virtual.
Ada Azhar Ghazali, Ketua Tim Advance Mitigasi Sistem Umroh Ampuri.
Dan ada Diah Pitaloka, anggota Komisi 8 DPR RI.
Dan kami juga sudah berusaha untuk mengundang pihak pemerintah dalam hal ini Kementerian Agama untuk bergabung dalam diskusi.
Namun sejauh ini pihak Kementerian Agama belum bisa bergabung.
Saya langsung ke Pak Azhar dulu yang baru saja melakukan mitigasi penyelenggaraan ibadah umroh.
Bagaimana hasil mitigasi sejauh ini yang sudah dilakukan oleh Ampuri?
Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kami baru saja.
Benar tadi yang disampaikan bahwa kami baru saja selesai melakukan perjalanan dengan total 15 hari perjalanan kami.
Dimulai dengan screening awal yang dilakukan di Asrama Haji Pondok Gede.
Setelah itu kami berangkat menuju Jeddah.
Ada dua rute yang kami kemarin sempat lakukan untuk uji coba.
Baik melalui landing Jeddah dan juga melalui landing Medina.
Nah, untuk di Jeddah sendiri dan Medina, kedua-duanya harus melakukan karantina 5 hari.
Harus melakukan karantina hari, setelah itu baru bisa melaksanakan ibadah ya, ibadah umroh atau ziarah untuk di Medina dulu.
Karena dari Jeddah kami harus berangkat ke Medina.
Dan yang di Medina, hotel yang di Medina yang ditempati karantina itu sekaligus juga sebagai hotel yang akan mereka tempati sampai mereka selesai melakukan ziarah di Masjid Nabawi dan di makam Nabi.
Shallallahu Alaihi Wasallam.
Nah, dari hasil perjalanan kami ini menjadi sebuah role model tentu saja yang nantinya akan digunakan oleh para calon jemaah umroh yang akan berangkat nantinya.
Dan sepanjang perjalanan yang kami lakukan tidak ada kendala berarti, pemerintah Saudi sangat siap untuk menerima para calon jemaah umroh yang akan datang dari Indonesia nantinya.
Oke, Pak Azhar, jadi total untuk waktu karantina itu berapa lama sebetulnya di Arab Saudi?
Total karantina dilakukan berdasarkan.
Berdasarkan aturan dari otoritas penerbangan Saudi yaitu GACA ya, GACA.
5 hari, baik itu landing di Jeddah maupun mereka landing di Medina.
Jumlahnya sama jumlah harinya.
Oke, jadi di saat ada perjalanan antar kota tidak perlu melakukan karantina lagi begitu ya?
Tidak perlu. Jadi begitu kita sudah selesai melakukan karantina, baik sudah mau melakukan ibadah di Madinah ataupun di Masjidil Haram Mekah, kita tidak perlu lagi melaksanakan karantina.
Pemerintah Saudi saat ini sementara kita ketahui lagi ada peningkatan Omikron, varian Omikron di sana, tapi mereka juga tetap sudah berjanji untuk tetap tidak akan melakukan lockdown.
Tapi yang kita saksikan adalah pengetatan di sana sini.
Pada saat kita dulunya kita beribadah tidak sudah rapat, yang terjadi saat ini sehari setelah saya tiba di Medina sudah mulai dilakukan.
kedéraan demikian dan doa untuk khususat itu

mereka tetap berubahan
Pemakaian masker juga sudah mulai dilakukan. Jika ada pelanggaran akan dikenakan sanksi 1.000 rial.
Dan juga pada saat kita berada di kawasan seputar tempat beribadah tidak diperkenankan untuk berkerumun pada saat kita melakukan ibadah.
Setelah selesai melakukan ibadah, tidak diperkenankan lagi untuk berkerumun.
Jadi kalau Pak Azhar memantaunya sejauh ini pihak Arab Saudi sudah sangat ketat dan bisa menjaga begitu ya para jemaah umroh ini melakukan ibadah tanpa khawatir terpapar virus COVID-19.
Ya, kesimpulan saya seperti itu karena sangat berbeda dengan kita berangkat di masa pada saat normal kita melaksanakan umroh.
Mereka sangat ketat sekali, banyak sekali petugas keamanan yang betul-betul bertugas.
Secara ketat dalam mengawasi kami semua sehingga tidak ada kesempatan untuk kami berlama-lama berkumpul di satu tempat.
Mereka kita harus terus bergerak.
Begitupun pada saat kita masuk ke kawasan Masjidil Haram, yang dulunya kita bisa melaksanakan salat sebelum kita melakukan tawaf, ini tidak bisa lagi.
Kita harus langsung begitu masuk ke area tawaf, kita sudah harus langsung melaksanakan tawaf, sa'i, dan setelah sa'i pun tidak bisa melakukan tahallul di sekitar lokasi sa'i, tapi harus keluar dari wilayah sa'i.
Sekarang saya ke Budia. Budia, bagaimana kemudian DPR melihat persiapan dan juga tadi pemaparan Pak Azhar yang tergabung dalam tim Advance ini untuk keberangkatan jemaah umroh besok? Jemaah umroh asal Indonesia akan melakukan keberangkatan perdana.
Apa saja catatan DPR soal keberangkatan ini?
Catatan kita tentu adanya banyak sekali regulasi baru.
Saya juga kebetulan tadi baru diskusi dengan Dirjen Haji.
Dan mengecek bagaimana kesiapan-kesiapan jemaah kita dalam menjalankan ibadah umroh, karena hari ini baik Saudi ataupun Indonesia itu tidak ditutup perbatasannya, semua bisa masuk, dan tentu mengikuti prosedur atau standar-standar yang sudah ditetapkan menjadi sebuah kebijakan yang sifatnya preventif.
Tapi saya juga tadi mengingatkan bahwa kita juga perlu segera menjelaskan antisipasi-antisipasi.
Apabila jemaah kita di sana ada yang terpapar COVID, karena ini kebijakan yang kita ambil, tentu kita juga harus siapkan konsekuensi dari kebijakan yang kita ambil tersebut.
Jadi kesiapan kita misalnya berkomunikasi dengan semua rumah sakit atau fasilitas di Saudi, apabila ada jemaah kita yang terkena ataupun bagaimana kepulangan, itu harus dipikirkan dan dipersiapkan matang-matang tentunya.
Pak Azhar, kalau bicara soal antisipasi, kemudian yang kuncinya ini adalah komunikasi begitu ya.
Kita tahu kemarin sempat beberapa kali nih Kementerian Agama memberikan teguran kepada pihak Ampuri ataupun pihak penyelenggara ibadah haji, ibadah umroh. Ada yang kemudian berangkat sebelum diperbolehkan, ada juga kemarin teguran pada saat keberangkatan tim advance.
Nah, bagaimana kemudian kelanjutan dan juga klarifikasi dari Ampuri soal ini?
Baik, dari sekretariat kami sendiri di Jakarta, kami sudah melakukan silaturahmi ke Kementerian Agama dan kembali semua sudah cair.
Suasananya tidak seperti yang kemarin lagi, dan kami datang sekaligus untuk menyampaikan bahwa apa yang kami lakukan juga bagian daripada edukasi yang nantinya akan memberikan manfaat besar kepada calon jemaah.
Itu terbukti dengan dua pelaksanaan penerbangan kami yang bisa dijadikan pembanding antara keberangkatan yang landing Jeddah dan landing Medina.
Pada awalnya ada perlakuan tersendiri yang berbeda pada saat landing Medina, kita cuma melakukan karantina 3 hari untuk yang Sinovac.
Sedangkan yang non Sinovac sendiri tidak perlu melakukan karantina.
Tapi akhirnya kembali lagi kepada aturan awal dari gacha itu sendiri.
Sehingga tidak memungkinkan untuk kembali kepada aturan awal yang 3 hari tersebut untuk melakukan karantina.
Jadi sejauh ini kami dengan Kementerian Agama sudah melakukan upaya untuk kembali bersilaturahmi.
Memberikan penjelasan terkait dengan kenapa perjalanan kami harus memiliki pembanding dan ada keberlanjutan dari keberangkatan awalnya.
Oke, kalau DPR melihatnya komunikasi antara penyelenggara, karena mau tidak mau penyelenggara ini adalah partner pemerintah dalam mengawasi atau melayani begitu ya jemaah umroh nantinya berada di Tanah Suci.
Kalau DPR melihatnya bagaimana?
Komunikasi antara penyelenggara dan pihak pemerintah ini?
Saya pertama-tama alhamdulillah kita sudah bisa memberangkatkan jemaah umroh.
Yang tentu ini sudah ditunggu lama juga oleh masyarakat kita.
Dan Kementerian Agama menerapkan one gate policy, artinya kontrol full terhadap persiapan atau pemeriksaan kesehatan sebelum keberangkatan ataupun kepulangan.
Dan saya tentu berharap penyelenggara.
Itu memberikan perhatian lebih atau pendampingan lebih terhadap jemaah kita yang menjalankan ibadah umroh di tengah pandemi.
Mungkin standarnya juga standar pengawasan, standar pendampingan, lalu makanannya.
Karena kan nggak semua orang itu aware atau bisa disiplin dalam menerapkan protokol.
Kita tentu berharap penyelenggara umroh, ibadah umroh kita tentunya teman-teman.
Di Asosiasi Penyelenggara Umroh itu memberikan standar pengawasan ataupun pendampingan yang sangat tinggi mengikuti protokol COVID untuk menjaga kesehatan jemaah umroh kita di Tanah Suci.
Oke, nah itu bagaimana Pak Azhar? Bagaimana kemudian bisa memastikan meskipun tadi Pak Azhar menjabarkan bahwa kalau kemudian ada jemaah yang melanggar nanti akan ada sanksinya dari pemerintah Arab Saudi.
Tentunya kita tidak mau itu.
Tapi bagaimana kemudian.
Para penyelenggara ini bisa mendampingi para jemaah secara maksimal sehingga karena tadi disebutkan oleh Bu Diah banyak aturan yang kemudian berubah.
Bagaimana bisa memastikan jemaah yang berangkat ini memang betul-betul taat dengan aturan yang ada?
Tentu saja dimulai dengan regulasi yang kita sepakati bersama gitu.
Baik dari nanti yang akan dibuat oleh Kementerian Agama maupun hal-hal lainnya yang menjadi tambahan dari PPU berdasarkan pengalaman kami selama dalam perjalanan sebagai tim advance.
Yang dari awal tentu saja yang perlu dipastikan adalah keberangkatan mereka, mereka dalam kondisi yang sehat.
Screening pun dilakukan di semisal di Asrama Haji Pondok Gede harus betul-betul clear kondisi di sana gitu, sesuai dengan aturan dari Satgas COVID itu sendiri.
Baik pada saat karantina keberangkatan maupun pada saat kepulangan.
Semua betul-betul harus berstandarisasi dari Satgas COVID gitu, sehingga kita tidak bisa mengurangi atau paling tidak meminimalisir adanya kasus penularan atau.
Mereka yang terkena wabah dari varian Omicron itu sendiri gitu.
Begitupun pada saat berada di sana, pendampingan oleh pihak PPU benar-benar harus mengutamakan protap COVID yang ketat kepada calon jemaah.
Pun juga kondisi di sana tidak memungkinkan kita untuk bisa kontak dengan banyak orang.
Karena begitu ketatnya mereka menciptakan sebuah kondisi yang kita harus patuhi, sehingga banyak hal yang tidak membuat kita tidak bisa seperti dulu lagi gitu.
Selain kewajiban kita untuk melaksanakan ibadah umroh saja tentu saja.
Adakah prosedur khusus ya kemudian yang diberlakukan dengan merebaknya varian Omikron yang terjadi saat ini, Pak Azhar?
Untuk di Saudi maksudnya?
Dengan prosedur khusus yang kemudian mungkin berbeda dengan yang sudah diterapkan misalnya dengan varian Omikron ini.
Karena kan kita tahu bahwa.
Varian Omikron itu kan kita tahu bahwa lebih cepat penularannya dibandingkan dengan varian-varian sebelumnya.
Iya, kalau kita lihat apa yang dilakukan pemerintahan Saudi dengan tindakan preventif begitu Omikron sudah mulai meningkat di sana itu kelihatan sekali ya.
Yang saya sampaikan tadi mulai dari pengetatan, saf yang sudah mulai dijaga jaraknya lagi seperti semula.
Masker yang betul-betul hampir di setiap tempat ada petugas yang betul-betul memantau kami gitu loh.
Untuk concern pada penggunaan masker.
Termasuk juga gelang identitas yang diberikan kepada kami.
Itu harus selalu digunakan.
Kita tidak bisa masuk ke kawasan Masjid Nabawi maupun di kawasan Masjidil Haram melaksanakan sholat 5 waktu kalau kita tidak menggunakan identitas tersebut. Begitu.
Nah, terkhusus kepada masuk pada saat kita mau berumroh ataupun masuk di kawasan Raudah.
Ada lagi syarat tersendiri, mereka harus memiliki surat izin semacam edaran, semacam surat form yang sebagai surat tasrih mereka untuk bisa melaksanakan ibadah di tempat khusus tersebut.
Jadi ada pembedanya antara masuk ke Masjid Nabawi ataupun masuk untuk sholat di Masjidil Haram dengan kita melaksanakan umroh dan juga mengunjungi Raudah gitu loh.
Mereka ada tersendiri lagi identitasnya gitu.
Menindaklanjuti tadi mungkin pertanyaan Budia soal bagaimana antisipasi apabila nanti khawatirnya kemudian ada jemaah yang tertular varian Omikron ini.
Kita akan bahas sesaat lagi, kita harus break dulu.
kita akan berbicara
Kita akan lanjutkan sesaat lagi, CNN Indonesia Newscast akan segera kembali.
Ya, kami lanjutkan diskusi membahas kesiapan keberangkatan perdana ibadah atau jemaah umroh asal Indonesia.
Saya masih bersama Pak Azhar Ghazali, Ketua Tim Advance Mitigasi Sistem Umroh Ampuri.
Dan Ibu Diah Pitaloka, anggota Komisi 8 DPR RI.
Pak Azhar, salah satu kesiapan pemberangkatan umroh Indonesia yang kalau kemudian disampaikan oleh Menteri Kesehatan adalah sinkronisasi antara aplikasi Peduli Lindungi dengan aplikasi kesehatan di Arab Saudi, yakni Tawakalna.
Nah, apakah itu juga sempat dimitigasi oleh tim Advance?
jadi memang terlalu banyak
Jadi memang untuk Peduli Lindungi sendiri kan sudah terkonek, tersinkron dengan Siskopatuh kita ya.
Siskopatuh itu adalah semacam identitas yang harus kita miliki untuk pelaporan Kementerian Agama dan itu sudah tersinkron ke Peduli Lindungi kita.
Data kita sudah dalam bentuk QRIS barcode sudah ada di situ.
Begitu kita shoot, dia sudah muncul data-data kita di Siskopatuh dan sudah terkoneksi dengan Peduli Lindungi.
Sedangkan untuk Tawakkalna sendiri, Tawakkalna kan adalah aplikasi yang memang menjadi sebuah aplikasi wajib yang dimiliki orang di.
Saudi Arabia, hampir tidak jauh beda dengan Peduli Lindungi kita di Indonesia.
Nah, untuk Tawakkalna ini sendiri, ini hanya sebuah, kalau kami bilang hanya sunnah aja gitu loh.
Hanya sunnah aja untuk kita gunakan.
Karena kan selama berada di sana kita tetap di backup oleh muassasah selaku penanggung jawab yang mengurusi kami selama ada di sana.
Untuk mengunjungi tempat-tempat beribadah, semua ada surat izin dikeluarkan oleh muassasah.
akan tetapi jika kita menggunakan tawakalna kita akan menggunakan tawakalna
Tetapi jika kita mau mendownload.
jika kita mau menggunakan tawakalna jauh lebih bagus lagi
Secara personal kita bisa gunakan untuk misalnya kalau di kesempatan yang diberikan oleh pengelola hanya 1 sampai 2 kali umroh.
Dengan menggunakan Tawakkalna sendiri, kita bisa lakukan umroh seberapa banyak ya kita bisa melaporkan ke pihak Tawakkalna untuk bisa melakukan umroh tersebut. Begitu.
Oke, Bu Diah, kalau mendengar penjelasan Pak Azhar tadi, segala prosedur begitu ya.
Sudah disiapkan sedemikian rupa untuk para jemaah umroh ini menjalankan ibadahnya begitu.
Anda melihatnya bagaimana? Karena kita tahu sebetulnya sebelumnya Komisi 8 sempat meminta begitu keberangkatan ibadah umroh ini untuk ditunda dulu karena melihat perkembangan varian Omikron.
Tapi kalau Anda melihat penjabaran Pak Azhar ini bagaimana?
Ya, kita itu sebelumnya sudah bicara dengan Kementerian.

Membahas bagaimana secara teknis flowchartnya, secara prosedur termaksud sinkronisasi antara Sikopatuh dengan Tawakalna yang ternyata secara sistem itu langsung bisa sinkron gitu ya dengan data yang ada di Saudi.
Dan hari ini jemaah umroh kita yang menunggu itu sebesar 59.
Ribu jemaah. Dan.
Ini tentu menjadi tugas yang cukup berat bagi Kementerian Agama ataupun bagi para penyelenggara umroh untuk benar-benar dapat menjalankan amanah mendampingi jemaah umroh kita dalam menjalankan ibadah umroh.
Kita tentu juga berharap kebijakan-kebijakan yang diambil oleh Kementerian Agama seperti One Gate Policy gitu ya, atau juga kebijakan-kebijakan yang dianggap sangat protektif di Saudi Arabia itu bisa.
Membantu menjaga kesehatan jemaah umroh kita gitu. Karena hari ini Indonesia juga tidak, penerbangan itu juga tidak ditutup kan.
Jadi kita juga hari ini ya Saudi Arabia juga sudah juga membuka gitu, membuka punya kebijakan untuk membuka pembatasan penerbangan dari Indonesia.
Dan ini memang momen yang sangat ditunggu oleh jemaah umroh kita.
Dan kita juga berharap jemaah haji kita.
terima kasih bapak
Bisa juga berangkat ke Tanah Suci di tahun ini yang daftar antriannya juga sudah cukup panjang.
Dan bagaimana kita ya menjaga gitu ya, karena ini kan semuanya masih di tahapan awal.
Gitu. Ini benar-benar kita cermati, benar-benar kita awasi gitu ya, bagaimana para jemaah umroh.
Kita bisa menjalankan umroh, tentu ini masih pemberangkatan awal, ini akan benar-benar.
Kita perhatikan bagaimana tren yang terjadi di jemaah umroh kita gitu, bagaimana mereka menjalankan.
Ibadah di sana yang sekarang juga kalau kita dengarkan bagaimana menjalankan ibadah tidak.
Seperti hari-hari biasa, sangat ada pembatasan, misalnya di Masjidil Haram hanya bisa sholat.
Lima waktu gitu ya, termasuk.
Juga tawaf gitu kan, itu juga tidak bisa berkali-kali seperti biasanya, bahkan kadarnya.
Harus mendaftar dulu. Kita berharap kebijakan-kebijakan yang sifatnya protektif ini bisa.
Menjaga jemaah umroh kita gitu apabila ya kebijakan keberangkatan umroh kita emang diambil.
Memang diambil oleh Kementerian Agama gitu. Tapi sekali lagi ini masih sifatnya masih tahapan.
Awal keberangkatan jemaah umroh kita dan nanti kita tentu melihat bagaimana trennya.
Gitu. Oke, kalau kemudian kita bicara protektif begitu ya, protektif tidak hanya jemaah umroh tapi
Kemudian seluruh warga negara Indonesia, kita tahu bahwa saat ini pemerintah sudah menutup pintu bagi
Negara, warga negara asing yang berasal dari 14 negara. Tapi kalau tadi Ibu Diah katakan di Arab Saudi.
Sebetulnya dibuka. Anda melihatnya bagaimana kalau begitu? Ya, saya lihat kebijakan itu dinamikanya itu mengikuti.
Perkembangan COVID ya. Nah, bagaimana Saudi itu dibuka atau Indonesia dibuka untuk Saudi itu tentu.
Juga kebijakan yang sangat dinamis gitu hari ini ya, seperti juga kebijakan-kebijakan buka tutup.
Perbatasan dengan negara-negara yang kita anggap mengikuti tren COVID-nya gitu. Kalau hari ini.
Ditutup tapi Saudi tidak gitu kan. Dan saya rasa tren umroh juga akan mengikuti gitu apabila ketika
Nanti misalnya tren Omikron itu di Saudi naik gitu ya, tentu kita juga harus melihat itu gitu untuk menjaga warga negara kita.
Gitu. Jangan ya artinya kita tentu akan mengambil langkah-langkah atau kebijakan-kebijakan yang
Sifatnya sangat protektif terhadap warga negara Indonesia gitu. Nah, tapi hari ini keberangkatan.
Umroh esok hari, tentu saya berharap dijalankan dengan penuh kehati-hatian.

Semoga jemaah umroh kita dalam kondisi baik, bisa menjalankan ibadah sebaik-baiknya dan pulang ke tanah air dalam keadaan sehat, Mbak.
Oke, Pak Azhar, kalau kemudian tadi Bu Dia sempat berbicara soal Omikron, tren Omikron.
Nah, Anda baru pulang dari Arab Saudi, seperti apa perkembangan tren Omikron di Arab Saudi?
Ya, memang ada kecenderungan meningkat, tapi dalam kontrol mereka. Pemerintah Saudi sendiri memiliki standarisasi.
Mereka mungkin punya standarisasi dalam mengukur sebuah penyebaran wabah di daerahnya berdasarkan pengalaman dari sebelumnya.
Mungkin ada perbedaan dalam penanganan Delta dan juga perbedaan dalam penanganan varian Omicron itu sendiri.
Sehingga mereka di awal jauh-jauh hari sudah memproklamasikan bahwa tidak akan melakukan lockdown sama seperti dulu.
Mereka juga tetap melihat perkembangan yang ada di Saudi nantinya.
Kita berharap semoga hal tersebut tidak sampai terjadi ya.
Umroh juga bisa tetap aman-aman saja.
Kita lihat pemerintah Saudi juga karena mereka menjadi penjaga dua tanah haram, mereka juga ikut bertanggung jawab.
Keselamatan dan keamanan jamaah adalah menjadi skala prioritas mereka.
Oke, tentunya kita tidak berharap ada jemaah asal Indonesia yang kemudian tertular COVID.
Tapi langkah antisipasi tetap harus dilakukan.
Seperti tadi Budia katakan, mungkin yang dibutuhkan adalah penjelasan.
Antisipasi yang akan dilakukan apabila kemudian ada yang terdeteksi tertular varian Omikron ini.
Apa saja langkah yang sudah disiapkan, Pak Azhar?
Langkah yang disiapkan oleh siapa nih, Mbak?
Oleh baik pihak penyelenggara.
Tentunya ada diskusi begitu kan ya antara pihak Kementerian Agama dan juga pihak penyelenggara.
Kalau kemudian dari diskusi yang sudah dilakukan itu.
Apabila ada yang kemudian terdeteksi positif, apa saja langkah-langkah yang kemudian dilakukan? Oh iya.
Baik, tentu saja preventif pencegahan yang menjadi skala prioritas kami ya.
Itu dimulai dari proteksi dulu.
Proteksi itu dalam artian screening keberangkatan betul-betul harus diperhatikan dengan baik.
Dari kami PPU juga akan menyampaikan kepada jemaah bahwa harus memastikan diri benar-benar sehat.
Kalau perlu mereka bisa melakukan tambahan pemeriksaan kesehatan misalnya.
Untuk mengetahui mereka sakit apa tidaknya. Dengan.
Tidak bergantung hanya pada PCR semata.
Tapi walaupun begitu PCR memang menjadi syarat yang paling utama.
Kami pun tetap memberikan atau tetap menyerahkan kepada pemerintah tentang harus seperti apa kesiapan jamaah ini.
Gitu. Dan nantinya regulasi seperti apa yang akan dibuat oleh pemerintah.
Kalaupun juga ada perkembangan COVID atau Omicron yang tidak terlalu bagus.
Kami juga tetap menyerahkan ke pemerintah langkah-langkah seperti apa yang mereka harus lakukan.
Demi menjaga keselamatan para jemaah.
Dan pencegahan yang kami lakukan juga tentu saja punya tindakan masing-masing nantinya.
Apakah mulai dari Indonesia, mereka kita sudah sampaikan untuk selama berada di sana tetap menjaga kesehatan.
Membawa vitamin gitu dan tidak terlalu capek dalam melaksanakan ibadah nantinya.
Oke, kalau dari DPR sendiri masukan bagi pemerintah sejauh ini apa saja untuk mencegah atau langkah antisipasi yang akan dilakukan?
Salah satu jemaah umroh ini terdeteksi positif COVID varian Omikron.
Saya tentu berharap pemerintah memantau penuh ya Mbak, bagaimana perkembangan Omikron di Saudi.
Karena kita tentu untuk bicara keselamatan warga negara kita tidak bisa menggantungkan kebijakan dari negara lain gitu.
Jadi kalau kira-kira trennya meningkat gitu, saya pikir kita juga harus protektif terhadap.
Keberangkatan jemaah umroh kita gitu.
Kalau di sana trennya naik, ya menurut saya juga ada baiknya kita tidak mengirimkan dulu gitu.
Ini kan masih di tahapan awal ya, kita belum bisa baca trennya.
Nah, perkembangan-perkembangan ini harus selalu dipantau oleh pemerintah kita, khususnya negara Saudi.
Karena ya kita negara Saudi tentu beda dengan negara lain ya. Kita mengirimkan jemaah umroh ini apabila ini berjalan.
Itu bisa jadi tinggi juga gitu tingkat jemaah kita gitu. Hari ini yang menunggu keberangkatan umroh ini 59.000 jemaah.
Ini tidak main-main dan tentu keselamatan untuk kita menjadi nomor satu.
Yang kedua, saya juga sudah mengingatkan tadi ke Kementerian Agama untuk menyiapkan secara serius antisipasi-antisipasi apabila ada jemaah kita.
Karena kalau ada jemaah satu yang kena,
Satu rombongan itu juga harus dites, harus dicek gitu ya.
Dan selanjutnya bagaimana penanganan rumah sakit di sana, akses terhadap fasilitas kesehatan di sana.
Itu kita tentu juga minta penjelasan yang lebih praktis gitu ya.
Artinya tidak normatif gitu.
Tapi benar-benar kita punya akses penuh terhadap fasilitas-fasilitas kesehatan.
Entah kerjasama bilateral dengan rumah sakit-rumah sakit tertentu.
Untuk memberikan akses langsung terhadap jemaah.
Umroh kita apabila ada yang terkena COVID di sana dengan varian apa pun.
Termasuk juga fasilitas-fasilitas yang sifatnya isolasi.
Lalu juga bagaimana di bandara dan lain-lain.
Kita tentu berharap kebijakan-kebijakannya tidak hanya sebatas normatif.
Tapi juga menjalankan kebijakan kebijakan yang sifatnya bilateral.
Yang di mana apabila terjadi sesuatu kita langsung punya akses secara otomatis gitu.
Tidak lagi antri atau menunggu gitu ya dari jemaah lain gitu, Mbak.
Baiklah, kita harapkan tentunya keberangkatan perdana besok ini berjalan normal.
Berjalan lancar dan juga kembali semuanya dengan selamat.
Tanpa ada yang membawa pulang virus begitu.
Ibu Dia dan juga Pak Azhar, terima kasih atas diskusinya pada malam hari ini.
Selamat malam dan salam sehat selalu.